Perdebatan di internal Partai Golkar belum berakhir meski rapat pleno DPP Partai telah menyepakati menetapkan Airlangga Hartarto sebagai ketua umum pengganti Setia Novanto.
Perombakan kepengurusan partai dalam rangka bersih-bersih beringin kini menjadi masalah utama di Partai Golkar.
Gejolak di internal Partai Golkar belum usai meski rapat pleno telah memilih Airlangga Hartarto sebagai ketua umum pengganti Setya Novanto.
Ada dua isu penting dalam Munaslub yang kini menjadi pembicaraan di internal Beringin.
Kubu Airlangga berniat menjadikan Munaslub sebagai ajang bersih-bersih partai.
Perombakan kepengurusan diperkirakan menjadi negosiasi paling alot dalam forum Munaslub.
Selain itu, kubu Airlangga menginginkan agar masa jabatan kepemimpinan hingga 5 tahun mendatang.
Datang, bukan sampai 2000.
Namanya juga Munaslub, pasti ada suara-suara aspirasi baru.
Oleh karena itu kita harus mengakomodasi daripada mengakomodir.
Daripada aspirasi itu dalam agenda oleh steering committee.
Sehingga dengan demikian nanti agenda kita betul-betul bisa membuat para peserta Munas itu bisa membahas dengan baik.
Sementara kubu lainnya mengakui perombakan kepengurusan menjadi hak prerogatif ketua umum baru.
Loyalis Setia Novanto meyakini Airlangga akan menepati janji.
Mengakomodir semua faksi di internal Beringin. Nah, itu kembali ke rasa daripada ketua umum terpilih. Kan.
Dia harus convert untuk menjalankan program-program dia dalam rangka salah satunya adalah membersihkan. Nah, harus convert. Dalam forum Munaslub ada 516 kader Golkar yang memiliki hak suara.
Jika mereka setuju dengan usulan perombakan pengurus,
Maka loyalis Setya Novanto terancam tersingkir dari kepengurusan partai.
Selain itu, forum Munaslub akan menentukan lama masa jabatan Airlangga Hartarto memimpin Partai Beringin.
Inilah kerja-kerjanya mereka, kerja-kerja teknis.
Setelah tersandra kasus hukum yang mendera Setia Novanto,
Tinggal satu langkah lagi, Golkar memasuki babak baru dengan nahkoda yang juga baru.
Namun bukan Golkar namanya.
Jika tidak ada intrik dan dinamika, bahkan ketika mereka sudah bersepakat nih untuk menggelar Munaslub.
Mungkinkah di Munaslup
Hari akan tercipta arena pertarungan yang juga menarik.
Atau hanya jadi sekedar ajang formalitas pengukuhan Erlangga sebagai ketua umum yang baru?
Sementara itu dunia internasional termasuk Indonesia terus meneriakan penolakannya atas kebijakan Presiden Trump tentang Yerusalem.
Apakah gerakan-gerakan ini juga hanya akan berujung pada statement kutuk mengutuk?
Atau ada langkah konkret lain yang bisa dilakukan dunia internasional termasuk masyarakat di Indonesia?
Dua topik itulah yang akan kami bahas dalam segmen Indonesia minggu ini.
Pada malam hari ini bersama Mas Bambang Harimurti, jurnalis senior.
Terima kasih Mas Bambang sudah datang.
Mentang-mentang ngomongin Golkar nih pakai baju kuning ya.
Kemudian ada Pak Firdaus Syam yang juga pakai baju kuning, dosen ilmu politik dari Universitas Nasional.
Terima kasih Pak Firdaus sudah datang.
Ini bukan jadi anggota Golkar kan, tapi memang karena kebetulan aja pakai baju batik kuning ya.
Saya akan ke Pak Firdaus dulu. Pak Firdaus.
Ini kalau kita bicara mengenai jelang Munaslup Golkar, sebelum kita bicara mengenai topik Palestina.
Apakah dalam perspektif Anda Munaslup dan Rapimnas kali ini akan jadi ajang
Pertarungan yang sengit seperti kalau kita lihat dalam munaslup munaslup Golkar sebelum-sebelumnya.
Atau ini hanya akan jadi sekedar ajang formalitas seperti yang tadi saya katakan untuk pengukuhan Erlangga saja?
Ya, saya kira Munaslub ini apa pun yang akan dilakukan Golkar, pertama dia akan mempertahankan tradisinya.
Bahwa Golkar partai yang dia ingin bagian dari kekuasaan ya.
Itu nomor satu.
Satu, dia harus safety kan.
Jadi kalau kemudian sekarang arus besar.
Golkar itu memunculkan Erlangga itu memperkuat bahwa Golkar ingin mempertahankan tradisi.
Jadi review pencalonan kembali Pak Jokowi sebagai presiden itu tidak akan mungkin terjadi gitu ya?
Dalam prediksi Anda, Pak Fir ya.
Ini kecerdasan Golkar saya kira. Saya melihatnya Golkar melihat situasi ya.
Karena kalau dia mempertahankan SN, ada beban dalam menghadapi 2019 kan.
Menyangkut basis kulturalnya akan melemah begitu.
Tapi dengan dukungan yang diberikan kepada Erlangga yang memang juga dia sekarang duduk dalam kabinet.
Ada dua yang didapatkan Golkar. Yang pertama, membangun satu apa namanya, sesuatu pencerahan yang baru ke masyarakat.
Bahwa Golkar melakukan pembaruan. Golkar ingin bebersih lah ya.
Pimpinannya harus yang clean ya. Dan Airlangga ini memang cool ya saya lihat.
Orang yang tidak banyak masalah. Yang kedua, kemudian Golkar meyakinkan pemerintahan sekarang.
Bahwa Golkar tetap bersama dengan perahu pemerintahan sekarang.
Seberapa keuntungan atau kapitalisasi politik yang diperoleh Golkar jika dia memutuskan putus cinta dengan Setia Novanto dan rombongannya misalnya gitu?
Atau image-nya gitu.
Iya, saya kira image akan baik ya kalau dia memutuskan dengan SN kan.
Karena memang ASN sendiri sekarang menjadi problem besar, kendala besar ya.
Baik di internal Golkar maupun.
Konstituennya juga di masyarakat. Sebaliknya dengan dukungan kepada Airlangga.
Peluang Golkar untuk membangun satu pencerahan baru.
Bahwa Golkar kemudian aspiratif, ya. Golkar mendengarkan suara arus bawah, Golkar juga mendengarkan suara masyarakat urban.
Kemudian Golkar juga meyakinkan pemerintahan sekarang.
Bahwa Golkar akan memperkuat apa yang menjadi rencana pemerintahan sekarang.
Termasuk dukungannya kepada tahun 2019.
Tapi Anda lihat dukungan kepada Erlangga sendiri sudah solid ya Pak Firdaus?
Sejauh ini tidak ada riak-riak yang cukup berarti ya.
Ini menarik juga kalau soal ini.
Agak aneh soalnya Golkar, saya tidak pernah menemukan dalam sejarahnya mungkin Golkar ini satu suara gitu.
Bisa jadi di dalam ruang terbuka dia sepertinya tenang, tapi pergulatan.
Pak Firdaus, ditahan dulu, kita akan bersambung ke arena Rapimnas Golkar.
Di sana Golkar dikabarkan mengubah dukungannya di Pilkada Jawa Barat.
Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto mencabut dukungan terhadap Ridwan Kamil dan Daniel Mutakin.
Yang sebelumnya disahkan oleh Setia Novanto.
Langsung saja kita akan bergabung ke konferensi persnya di Hotel Sultan Jakarta.
Kami terima pukul 4.30 sore tentang pencabutan dukungan DPP Partai Golkar terhadap calon gubernur.
Bapak Ridwan Kamil.
Surat itu kami terima tadi sore.
Dan kami terima setelah DPP Partai Golkar melaksanakan pleno, setelah melaksanakan rapat pleno.
Kami terima dari Wakil Sekjen DPP Partai Golkar, Ibu Ratu Dian.
Yaitu isinya, saya yakin teman-teman sudah mengetahui.
Terkait dengan pencabutan rekomendasi calon gubernur dari Saudara Ridwan Kamil.
Dengan alasan, dengan dasar yang di dalam surat tersebut eksplisit disebutkan bahwa.
Karena setelah rekomendasi dikeluarkan.
Sampai dengan tanggal 25 November.
Tidak ada komunikasi yang dilakukan.
Oleh calon gubernur Bapak Ridwan Kamil dengan DPD Partai Golkar Jawa Barat.
Itu yang tersurat di dalam surat tersebut.
Jadi sekali lagi kami DPD Golkar Jawa Barat menerima surat itu.
Alasannya tentunya DPP yang lebih paham.
Alasannya sekali lagi tentunya DPP Partai Golkar.
Yang lebih paham, namun yang tersurat di dalam surat itu seperti itu.
Karena tidak adanya komunikasi.
Hal-hal yang lain tentunya itu menjadi domain DPP.
Barangkali itu sebagai pengantar dari saya.
Nama saya Kudrat Iswara.
Saya Ketua Badan Pemenangan Pemilu Partai Golkar Jawa Barat.
Dan didampingi oleh Ibu Tri Rahindrasari.
Dari Wakil Ketua Bapilu Golkar Jawa Barat.
Barangkali itu sebagai pengantar.
Silakan kalau ada yang mau.
Pak Deddy Mulyadi sudah mengetahui adanya surat ini.
Dan Pak Deddy Mulyadi juga hari ini tentunya sudah ada di Jakarta.
Karena akan mengikuti Rapimnas dan Munaslub Partai Golkar.
Yang akan dimulai malam ini sampai dengan hari Kamis.
Jadi Pak Dede sudah mengetahui hal tersebut.
Terkait calon kepala daerah.
Apakah itu calon gubernur maupun calon bupati dan wali kota.
Sesuai dengan Juklak nomor 6 tahun 2016 dari DPP Partai Golkar.
Itu menjadi kewenangan atau domain DPP Partai Golkar.
Jadi kami baru menerima surat itu.
Untuk selanjutnya kami tentunya menyerahkan kepada DPP Partai Golkar.
Sesuai dengan mekanisme yang ada.
Pak, ini kan untuk pencabutan rekomendasi usungan ke RK. Nah, apa alasan oleh DPP atau mungkin Pak Idrus atau Pak Airlangga untuk tidak menyampaikan sendiri dari DPP, tapi menyerahkan ke Bapilu DPD Jawa Barat, Pak? Ya, tadi saya sampaikan.

Juga baru menerima tadi sore.
Ya, tadi sore.

DPP yang kebetulan pada hari ini.

Nah, jadi karena DPP tahu bahwa kami pengurus Golkar Jawa Barat sudah ada di Jakarta.
Tadi jam 4.30 kami diminta untuk menerima surat itu.
Dari Wakil Sekjen DPP Partai Golkar.
Pak, tapi kalau untuk pencabutan dukungan seperti itu tuh bagaimana sih?
Pak, prosesnya apakah itu bisa dilakukan tiba-tiba atau mungkin ada

Mungkin dari DPP sudah dalam tanda kutip menegur Ridwan Kamil atau bagaimana gitu? Ya.
Yang informasi yang kami terima, tim Pilkada Pusat yang memberikan masukan kepada DPP Partai Golkar secara institusi.
Jadi ada tim pilkada pusat DPP yang memberikan masukan.
Yang mungkin melihat sejak dikeluarkannya rekom pertanggal ya tanggal rekom yang sebelumnya sampai dengan tanggal 25 November.
Melihat progres yang ada mungkin tidak sesuai yang diharapkan.
Kami tidak tahu persis, kami tidak ingin mengira-ngira.
Tapi yang pasti tim pilkada pusatlah yang menurut Ibu Ratu Dian tadi.
Wakil Sekjen yang memberikan masukan kepada DPP Partai Golkar.
Pak, apa Pak Idrus tadi menyebut kenapa ini dilakukan sebelum putuskannya Pak Airlangga sebagai Ketum Golkar, bukan pas Pak Idrus menjadi PLT itu, Pak? Kenapa pencabutannya sekarang? Gimana? Kenapa pencabutannya sekarang?
Pas Pak Idrus masih menjadi PLT Ketum Golkar gitu. Kenapa saat Pak Airlangga? Barangkali itu.

pada saat rapat persis
Persiapan Munaslub kami ketemu.
Tapi pada saat rapat pleno tentunya kami tidak ikut.
Dan kami menerima surat itu setelah rapat pleno.
Jadi kami tidak dan belum bertemu langsung dengan Pak.
Pak, ini kan sampai tanggal 25 belum ada komunikasi dari pihak cabut.
Ya, itu tadi pernyataan dari Iswara, Ketua Bapilu DPD 1 Golkar Jawa Barat.
Yang mengumumkan keputusan DPP Partai Golkar.
Yang mencabut dukungan bagi Ridwan Kamil dan Daniel Mutakin dalam Pilkada Jawa Barat.
Saya akan ke Mas Bambang. Ini predictable apa unpredictable?
Atau Anda lihat kalau misalnya predictable, terlalu cepat nggak menurut Anda keputusan seperti ini?
Ya, memang sebetulnya rada predictable tapi rada kecepatan ya.
Rada kecepatan ya.
Karena kan belum, ketua umumnya juga belum.
Walaupun ini kelihatannya ya semacam.
Kita tahu kan Deddy Mulyadi ini memang salah satu yang menggalang DPD 1 untuk memuluskan Hartarto ini menjadi ketua umum.
Jadi ini semacam langsung dibayar gitu loh.
Kesetiaan loyalitasnya langsung dibangun.
Dp di awal kali ya.
Ini DP. Jadi kalau rumah ada rumah tanpa DP, kalau ini justru DP-nya duluan gitu ya.
Ya, tapi Anda lihat ini menjadi suatu dinamika yang sangat bisa diprediksi.
Masuk akal dari karena memang ada yang juga ragu sebenarnya pergantian kepengurusan ini kalau bisa jangan mengganggu dong keputusan eksekutif yang sudah ditetapkan DPP sebelumnya gitu, Mas Bambang.
Tapi kalau saya lihat ya, ini agak unik, ini kan tiba-tiba semua sesepuh ini seperti udah kita aklamasi aja gitu.
Padahal kan kita tadinya menduga akan ada pertarungan yang seru.
Jadi kalau saya menduga ini.
Mereka mungkin sadar bahwa udahlah ngelawan Pak Jokowi itu almost mission impossible lah.
Jadi mereka ini sekarang fokus nomor dua, posisi nomor dua.
Untuk wakilnya Pak ya, wakil presiden di karena kan Golkar ini kan juga kekuatan selalu tiga besar kan.
Bahkan pernah nomor satu gitu.
Jadi saya kira mereka ingin bagaimana kita jangan berantem, sekarang kita harus benar-benar.
Supaya partai kita dapat suara banyak, kita bisa paling nggak merebut nomor dua.
Karena kalau berantem pasti hasilnya jelek.
Jadi mereka pikir nanti kita berebut pepesan kosong nih.
Tapi ini kan anomali Mas Bambang. Kalau kita lihat Pak Firdaus ini kan anomali kalau ngelihat apa proses politik di Golkar.
Munas demi munas pasti akan ada pertarungan sengit, bahkan ada keluar partai baru anaknya Golkar gitu.
Ini kok agak anomali gitu Pak Firly.
Gizi lagi parah, ekonomi.
Pak Fir, apa yang bisa menjelaskan anomali politik ini?
Saya kira memang Golkar perlu konsolidasi kan setelah menghadapi satu konflik internalnya yang cukup melelahkan.
Terutama menyangkut masalah ketua umum Golkar yang sekarang jadi persoalan SN ya.
Nah, dia memilih satu wilayah yang dia lebih nyaman gitu ya.
Karena konsolidasi selama ini kan sangat terganggu ya.
Dan yang kedua memang perkembangan yang demikian fluid mencari itu adalah peranan Deddy Mulyadi luar biasa.

Untuk menggalang DPD satu.
Jadi ini bukan DP tapi bonus ini.
Deddy Mulyadi. Dan ini dalam politik saya kira sesuatu yang sangat keniscayaan ya.
Bahwa melihat perkembangan memang ini lebih safety ya buat Golkar ke depan gitu.
Saya kira ini kecerdasan Golkar ya, walaupun kita lihat dalam Munaslub nanti ya.
Tapi kok logikanya bagaimana bisa hanya ada Erlangga dengan semua orang mendukung Erlangga?
Padahal kalau kita lihat anatominya, kita semua pasti tahu bagaimana anatomi politik Golkar.
20 tahun terakhir, 10 tahun, 15 tahun terakhir.
Nama Erlangga kan bukan rising star seperti orang-orang yang lain, Idrus, Aziz. Kenapa bisa seperti itu, Mas? Ya.
Karena kalau menurut saya mereka tuh sekarang Erlangga ini adalah tokoh yang paling bisa diterima.
Oleh semua pihak, oleh semua pihak. Ya.
Jadi the most acceptable, bukan tokoh yang.
Sehingga dia tidak menjadi ancaman buat siapa siapa gitu loh.
Semua orang pikir, ah ini orangnya bisa diajak ngomong lah nanti.
Tapi saya tetap yakin ini para sesepuh-sesepuh ini memang mendorong agar terjadi konsolidasi.
Karena mereka lihat ini kalau enggak, mereka lihat polnya kan di bawah SN itu kalau tahu-tahu bisa di bawah 4% kan musnah Golkar ini.
Jadi mereka bilang enggak, udahlah kita biasanya berkelahi saat ini.
Kita bersatu pilih tokoh yang bisa diterima semua pihak.
Battle-nya nanti menjelang 2019, siapa nih calon nomor 2 nih?
Jadi peran senior-senior sesepuh-sesepuh ini juga penting juga Mas Bambang ya untuk
Penting sekali.
Terutama sesepuh yang punya akses ke gizi banyak kan.
Iya, salah satu yang kemudian banyak orang menanti-nanti.
Kalau tadi Mas Bambang dan Pak Firdaus sendiri mengatakan bahwa tidak akan ada pertarungan yang cukup berarti sebenarnya di Munaslup ini seperti munas-munas sebelumnya.
Lalu apakah ada tema-tema, agenda-agenda, poin-poin khusus yang justru akan jadi
Perdebatan yang cukup seru kita lihat di Munaslup yang esok hari.
Kita akan bahas di segmen berikutnya.
Tetaplah bersama kami.
Jika tadi Mas Bambang dan Pak Firdaus memprediksi kayaknya tidak akan ada riak-riak yang cukup berarti di arena Munaslub dan Rapimnas Partai Golkar.
Tapi saya punya beberapa.
Cuplikan berita ya, misalnya ada penolakan-penolakan atau suara miring atas terpilihnya Erlangga Hartarto dalam proses rapat pleno.
Salah satunya adalah tokoh senior Partai Golkar Priyo Budi Santoso.
Kita akan lihat yuk pernyataan-pernyataannya.
Nanti kita akan minta analisa Pak Firdaus dan juga Mas Bambang.
Kita boleh buka di belakang.
Mungkin kita lihat pernyataan-pernyataannya Priyo.
Ini saya anjurkan Golkar tetap pertahankan mekanisme demokratis, berkompetisi secara sehat.
Buka pintu lebar-lebar.
Siapa pun figur yang ingin maju, perlakukan semuanya dengan adil dan fair.
Ada beberapa kata-kata atau kalimat-kalimat yang cukup kencang sebenarnya.
Di tengah konsolidasi yang cukup baik.
Tidak perlu ada penghalangan atau cara-cara.
Jadi Priyo menganggap ada penghalangan atau cara-cara berlebihan yang bisa berakibat fatal.
Sebagai orang yang lama berkecimpung di jenjang partai, saya terperanjat rapat pleno sudah putuskan penggantian ketua umum dan tinggal pengesahan di Rapimnas dan Munaslub.
Anda lihat riak riak seperti ini, ini mewakili banyak suara di Partai Golkar atau
Memang hanya suara-suara minoritas saja? Tapi
Dan Anda lihat memang rapat pleno kemarin memang quote unquote tidak demokratis.
Enggak, kalau saya lihat begini.
Ini kelihatannya karena waktu menghadapi 2019 dan juga 2018 ya.
Ini kan yang paling bahaya buat Golkar.
Kalau tidak jelas siapa ketua umumnya secara cepat, ini pilkada tahun depan itu bisa hancur.
Karena cacat itu nanti.
Semua calon-calon dari Golkar itu cacat kalau oleh PLT.
Jadi itu semua kepimpinan Golkar menyadari.
Pokoknya sekarang ketua umum itu harus sah.
Bertempur di bawah itu.
Jadi saya lihat di arena besok, di ketua umumnya akan smooth.
Tapi siapa sekjen, siapa ketua DPR, siapa itu akan rame sekali.
Itu agenda-agenda yang kemudian akan diperebutkan.
Dan saya kira suara-suara ini bagian dari kuda-kuda.
Tidak mengincar ketua umum ya?
Tapi dia pasang posisi supaya nanti ya lo supaya jangan ribut.
anda lihat hal yang sama pak firdaus
Sama, jadi Priok ini kan pernyataan normatif.
Tapi dibalik itu kan dia ingin diperhatikan dalam dinamika ini ya.
Dan saya kira ini tantangan buat Erlangga ya untuk menguji bagaimana mengakomodir berbagai faksi-faksi.
Ini ujian penting bagi Airlangga sebelum.
Kalau dia bisa melakukan konsolidasi, saya kira kemungkinan dia muncul sebagai orang kedua sangat terbuka.
Sekarang dengan kekuasaan.
Tapi kalau kemudian dia tidak mampu ya mengendalikan dan memanage Golkar dengan baik.
Sangat mungkin juga akan jadi konflik jilid berikutnya.
Meskipun selama sejak era reformasi nama Erlangga Hartarto tidak muncul sebagai tokoh politik yang sentral dan cukup bersinar ya.
Bahkan di Partai Golkar itu sendiri.
Pak Firdaus, tapi Anda lihat selain kalau tadi Mas Bambang sudah katakan.
Dia memang bukan inspiring ya.
Dia bukan, saya melihat dia bukan inspiring ya.
Tapi dia orang yang lebih bekerja ya dengan tenang ya.
Sesuai dengan motonya.
Acceptable lah ya.
Itu dikatakan tadi bisa diterima oleh semua ya.
Tapi itu kan belum jadi ketua Golkar.
Tapi ketika jadi ketua Golkar agak lain nanti kan, dia akan menghadapi langsung ya.
Badainya akan lebih berat, Mas Firdaus ya.
Pasti, karena di Golkar ini sangat pengalaman semua yang sekarang ini kan.
Yang ada di sekitar lingkaran satu Golkar sekarang ini kan.
Mas Bambang, selain kalau tadi Anda katakan proses ketua umumnya smooth.
Lalu apa poin poin apa saja yang kemudian dalam prediksi Anda?
Ini justru akan jadi pertentangan, perdebatan, pertarungan yang bisa membuat pecah juga Golkar.
Karena nggak asik kalau nggak ada pertarungan gitu Mas Bambang.
Saya prediksi saya begini.
Itu tadi betul yang disampaikan.
Apakah dia jadi ketua pengganti Setia Novanto aja?
Atau dia untuk satu periode ini.
Prediksi saya lebih gampang untuk sebagai pengganti Setia Novanto.
Ini untuk mengamankan tahun depan pilkada.
Karena itu paling penting buat Golkar.
Kalau enggak dia bisa hancur babak belur di situ.
Sudah babak belur di tahun.
Di tahun lalu.
Jadi dia amankan dulu 2018 ini pilkada.
Nah, paling supaya nggak berantem.
Yang paling gampang diterima adalah ya udah nih gantinya Setia Novanto aja.
Nanti kita berantem soal ketua umumnya, kita tunda dulu gitu loh.
Tapi sekarang amankan dulu nih.
Karena itu DPD DPD itu kan cepat.
Karena DPD DPD yang paling menghadapi di lapangan ini.
Kalau tahu-tahu calon saya dinyatakan tidak sah kan repot.
itu yang paling berkepentingan
Itu yang paling penting DPD DPD.
Dan di sinilah hebatnya menurut saya jasanya Deddy Mulyadi sebagai libero lah.
Dan dia sudah membuktikan karena itu langsung.
Saya kira dia, ya saya setuju tadi kalau disebut mungkin ini salah satu calon sekjen yang kuat.
Iya, calon kuat sekjen.
Justru malah ya, karena punya jasa.
Karena dia punya dan dia punya kemampuan menggarap itu.
dan tahun dua ribu delapan belas ini memang perlu sekjen
Memang perlu sekjen yang kuat untuk menghadapi.
Pertarungan, Muda, kemudian dia di Jabar.
Dan dia mengalami kepala daerah juga.
Ini sebenarnya bukan forum kampanye untuk Deddy Mulyadi.
Tapi kita menganalisa bagaimana pergerakan dia.
Dan kita lihat betul-betul bagaimana review apa pencalonan dan Ridwan Kamil ini betul-betul terasa. Dan dia harus karena faktor.
Dan dia harus melawan sisa-sisa Laskar Pajangnya Setia Novanto kan. Nah, itu.
Pasti akan melawan.
Bagaimana prediksi Anda?
Bagaimana kemudian apakah ada semacam hanya pergantian ketua umum ANSI?
Atau akan ada semacam bersih bersih beringin atau rezim cleansing juga gitu di kepengurusan baru Golkar ini?
Saya kira untuk jangka pendek 2019 ini, konsolidasi dalam rangka pilkada.
Tentu Airlangga akan diberi ruang yang cukup ya.
Di suasana yang kondusif.
Karena ini ada kaitan dengan kedekatan juga dengan kekuasaan sekarang ya.
Artinya para ponggawa-ponggawa di Golkar ini akan memberi kesempatan lah kepada Erlangga.
Tapi yang blessing in disguise itu kan peranan Deddy Mulyadi.
Yang luar biasa yang muda ini ya.
Kalau dia kemudian diberi kepercayaan yang cukup strategik di Golkar.
Itu akan membantu Airlangga ya.
Untuk memperkuat konsolidasi ke bawah.
Karena Deddy punya pengalaman kepala daerah.
Satu ya. Meskipun nggak dapat boarding pass kemarin, Pak Firdaus.
Apa yang membuat kalau tadi Anda katakan Deddy Mulyadi kuat?
Kok boarding passnya dikasih ke Ridwan Kamil sebelumnya?
Tapi kan sekarang sudah berbalik kan.
Sekarang sudah berbalik.
Itu juga kecerdasan Deddy Mulyadi.
Justru jago.
Egonya politisi di situ ya.
Nikung di perempatan terakhir.
Tidak lelah, iya.
Intuisinya kuat gitu ya.
Jadi Airlangga diuntungkan dengan ada orang yang seperti Deddy.
Saya kira dia masih muda.
Punya pengalaman di lapangan.
Dan Golkar itu di Jawa Barat kuat kan.
Itu sangat kuat.
Betul dikatakan oleh Mas Bambang tadi.
Paling tidak untuk jangka pendek ini.
Semua saya kira akan mengatakan kita konsentrasilah ke.
Akan ada banyak review nggak Pak Firdaus?
Terkait dengan apa yang terjadi di Jawa Barat.
Akan ada hal-hal yang sama nggak?
Misalnya di daerah-daerah lainnya.
Sudah diputuskan oleh Novanto dan kawan-kawan dari DPP.
Karena apa yang diputuskan.
Apa yang terjadi di daerah kan.
Tidak terlepas kebijakan dari DPP.
Saya kira Airlangga akan melangkah-langkah.
Tapi saya kira kalau Airlangga ngambil langkah-langkah pun.
Nggak akan diganggu lah.
Karena semua akan berkonsentrasi ya.
Beri kesempatan kepada dia.
Saya melihat akan itu ya.
Tapi bahwa Airlangga akan mengambil langkah-langkah.
Untuk bagaimana mengolah pilkada.
Di daerah lain saya kira akan dia lakukan.
Saya minta untuk terakhir.
Sebelum kita pindah ke topik yang lain.
Yang juga tidak kalah hangatnya.
Saya minta terawangannya Mas Bambang.
Sudah meliput peristiwa politik berpuluh-puluh tahun.
Melihat fenomena seperti ini.
Apa yang Anda prediksi akan terjadi?
Apakah akan ada pertarungan?
Atau akan ada Golkar yang kemudian.
Seperti kemarin-kemarin akan pecah lagi.
Atau Anda juga lihat misalnya.
Nanti ketika sudah dipilih.
Erlangga justru akan mundur.
Misalnya jadi menteri perindustrian.
Dan akan membuat konstelasi politik nasional.
Jadi berubah lagi.
Karena akan ada hengki pengki lagi di.
Apa yang Anda prediksi pasca?
Erlangga jadi ketua umum baru?
Saya dengarkan dulunya Pak Jokowi itu maunya.
Pak Erlangga jadi ketua.
Dia mundur dari menteri ya.
Tapi dengan kondisi sekarang.
Saya kira itu enggak ya.
Saya kira Pak Airlangga tetap jadi menteri.
Dan dia mungkin akan minta lagi tambahan.
Untuk menteri.
Dan saya kira juga dia pasti.
Dengan memberi dukungan pada Pak Jokowi ini.
Saya kira salah satu bayarannya.
Karena.
Dia juga punya amunisi.
Nanti yang mereka-mereka yang mau lawan.
Udah dia bisa kasih lah.
Udah kamu nggak usah ngelawan.
Kamu jadi dubes dulu lah di sana.
Atau jadi apalah di sini.
Tapi risiko politiknya kan tinggi juga.
Buat Pak Jokowi.
Karena konsistensi itu kan juga akan ditagih oleh publik.
Misalnya media pasti akan memutar.
Omongan omongan Presiden Jokowi.
Di awal awal pemerintahannya.
Bahwa menteri tidak boleh rangkap jabatan.
Ini kan juga.
Tapi kan kenyataannya.
Sudah semua partai kan.
Boleh kita bilang itu.
Kalau mau ditarik soal itu.
Pak Jokowi dulu bilang.
Semua kabinetnya akan orang-orang.
Itu kan kenyataannya.
Puisi-puisi politik itu ya.
Janji politik itu ya.
Namanya juga janji politik ya.
Menurut saya mungkin itu namanya.
Bukan janji politik.
Ini seperti dikatakan George Bush senior.
Dia mengatakan begini.
Mas Bambang dan Pak Firdaus.
Di Indonesia dan di mana pun.
Yang juga akan kita tagih.
Campaign dan governing dari Donald Trump.
Atau sudah memutuskan.
Akan menjadi ibu kota Israel itu.
Hanya akan ada.
Atau hanya berupa
Gertakan sambal politik.
Atau akan betul-betul terrealisasi?
Di segmen berikutnya.
Tetaplah bersama kami.
Pinter dia masuknya.